Coba sana Covid. Kan sampean sing.
Kena Covid kan bahaya. Nggak usah nyang. Wes tak nggo dhewe.
Lo nggak usah cari lagi.

Hei, sabar.
Keluarga pasien yang meninggal dengan hasil swab PCR positif COVID-19.
Mengamuk di depan kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Kota Probolinggo pada Selasa siang.
Mereka beranggapan jika ayahnya meninggal karena penyakit dideritanya.
Apa sini sana? Jadi apa?
Selain akan mengambil jenazah secara paksa,
Mereka juga tidak memperbolehkan jenazah dimasukkan ke dalam peti mati.
Dan akan dimandikan sendiri di rumah duka.
Amarah keluarga berhasil diredam setelah dilakukan mediasi dan edukasi.
Dari Satgas COVID-19 serta manajemen rumah sakit.
Pasien ini sudah dua kali pulang paksa, Bapak.
Jadi pernah masuk ke UGD, kemudian pulang paksa.
Desaturasi, datang sudah oksigennya sudah.
Datang sudah koma, sudah dia di.
Tidak apa, nafasnya sudah desaturasi.
Kemudian dia beberapa saat dia meninggal.
Kalau saya ditanya, ini komorbidnya apa-apa,
Bagaimana kita menentukan komorbid dalam waktu sekejap?
Jenazah kemudian dimakamkan di pemakaman umum setempat.
Dengan pengawalan ketat.
Seorang pria di Magetan, Jawa Timur.
Selasa siang ditemukan meninggal dunia oleh anaknya.
Yang saat itu hendak menjenguk rumahnya.
Sebelum ditemukan meninggal dunia.
Korban diketahui menderita sakit panas.
Batuk, pilek, dan sesak nafas.
Tak satupun warga sekitar yang berani mendekat.
Karena menduga korban meninggal akibat terpapar COVID-19.
Warga kemudian menghubungi Satgas COVID-19.
Serta relawan dari kelurahan setempat.
Setelah hampir 4 jam.
Sejumlah relawan yang datang menggunakan APD lengkap.
Membawa jenazah dari dalam rumah. Pagi kita dapat info bahwa ada salah satu warga yang ada di RT 1 RW 11 Kepolorejo ini meninggal. Nah, untuk warga sendiri tidak berani menanganin karena apa? Infonya sakitnya batuk-batuk. Nah, kemudian dari jam 8 sampai jam 12 tidak ada sama sekali yang membantu. Akhirnya teman-teman.
Relawan ini datang untuk berupaya.
Memandikan jenazah tersebut.
Setelah dilakukan pemulasaraan oleh relawan,
Jenazah korban langsung dimakamkan.
Di tempat pemakaman umum.
Menggunakan protokol kesehatan.
Liputan CNN Indonesia.